Jangan menghasut rakyatku. Kuranda Geni.
Kenapa sih Nyi Iroh masih ada di sini?
Naon atuh ngagetkeun wae. Kan Nyimas Rara Santang udah sembuh atuh.
Kamu sih bet dipanggil atuh da.
Kan ini mah darurat atuh Ki Aman.
Darurat, darurat.
Terang aja orang belum ngomong.
Suka geus ngomong atuh.
Kalau gitu mah.
Nyai, punten Nyai.
Kami teh mau mengucapkan terima kasih, betul, karena berkat jasa-jasa Nyai sangat gede pisan yo.
Ini benar pisan. Apalagi Nyai teh telah menyembuhkan Nimas Rara Santang.
Biasana teh lamun muji-muji gitu teh.
Suka ada maunya.
Enggak juga.
Cuman ada satu, Nyai.
Kalau ada mantra pemanggil, pasti ada mantra pengusir mungkin, Nyai nya.
Pan Nyai mah ahlina ahli.
Tinggal dibalikeun we.
Kalau manggil teh pan gerakan teh ieu heula.
Terus ini.
Nah, sekarang mah dibalik.
Ini dulu, terus ini, baru ini.
Jangan lupa mantrana disebut.
Mantrana kudu disebutkeun Amin.
Tah mantranya juga teh kudu dibalik.
Dari penjuru mata angin.
Kenapa jadinya yang diusir?
Nyimas sehat, Nyimas sehat.
Nyimas sehat, Nyimas.
Paman, di mana Nyi Iroh?
Aduh, Nyimas, punten, tadi teh Nyi Iroh teh udah pulang duluan.
Pulang ke rumahnya.
Ya Nyimas, titip salam katanya buat Nyimas. Maaf gak pamitan cenah.
Tapi Nimas sehat kan?
Alhamdulillah, Paman.
Iya, aku sudah sehat saat ini.
Paman, lebih baik sekarang kita lanjutkan perjalanan ke Pajajaran.
Di mana gerobak itu?
Di mana Rai Kian Santang ya Allah?
Apa yang terjadi dengan dia?
Serahkan isi yang ada di gerobak kamu.
Ampun Kisanak, ampun, saya tidak punya uang Kisanak.
Ah, bohong kau!
Tolong selamatkan aku ya Allah.
Apa isi gerobak itu, Kisanak?
Cuma rumput belakang.
Kalian tidak boleh lewat sini.
Pergi cari jalan lain.
Apa maksud kalian?
Kami tidak mau tunduk kepada raja yang lalim seperti Siliwangi.
Siliwangi raja yang jahat.
Dia tuh membiarkan sawah kita kekeringan.
Hamba mengaturkan sembah.
Namun jangan sampai melukai rakyat.
Jangan cabut senjata kalian.
Mereka adalah rakyat yang sangat aku cintai.
Lihatlah sekarang rakyat.
Jangan menghasut rakyatku.
Aku
jangan menghasut rakyatmu
Aku
Aku akan menang.
jangan menghasut rakyatmu
jangan menghasut rakyatmu
Dia mau menyerang raja kita.
Rakyat justru melindungiku.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Mereka sudah mengkhianat pada Pajajaran.
Sebaiknya kita serang saja.
Mereka adalah saudara saudaramu.
Lebih baik kita tinggalkan tempat ini.
Jangan sampai ada pertumpahan darah di antara kalian.
Sendika Gusti Prabu.
mereka sudah mengakhiri
Aku
Aku
Aku
Hidup Rada Gede! Hidup Rada Gede! Hidup Rada Gede! Hidup Rada Gede! Hidup Rada Gede!